Di Jakarta, Kelenteng Petak 9 menjadi salah satu pusat perayaan Imlek.
Untuk mengetahui bagaimana suasana di Kelenteng Petak 9.
Saat ini kami telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Arman Helmi.
Selamat sore, Arman.
Arman, aktivitas apa yang saat ini sedang berlangsung di Kelenteng Petak 9?
Ya, Rifana, selamat sore di Kelenteng Petak 9.
Ataupun yang dikenal dengan Wihara Dharma Bakti.
Ini memang menjelang perayaan Tahun Baru Imlek.
Ataupun juga Sincia selalu ramai dikunjungi oleh umat Tionghoa.
Ataupun juga mereka-mereka yang memeluk agama Buddha, Tao, dan juga Konghucu.
Untuk melakukan aktivitas persembahyangan seperti itu.
Sejauh pantauan kami yang ada di Kelenteng Petak 9 ini,
Aktivitas masih dilakukan seperti biasa oleh umat yang datang.
Sejak tadi siang sampai dengan sore hari ini.
Mereka bersembahyang di bagian dalam kuil seperti itu.
Juga yang terlihat biasanya ramai menjelang tahun baru Imlek.
Saudara-saudara kita para tunawisma.
Yang berburu angpao ataupun juga mengais sedikit rejeki.
Dari para dermawan yang datang bersembahyang di Kelenteng Petak 9.
Jadi memang kelenteng yang bisa dikatakan kelenteng tertua di Jakarta yang berusia 370 tahun ini.
Memang senantiasa selalu menjadi kelenteng atau pusat peribadatan favorit bagi umat Tionghoa setiap tahunnya.
Terutama pada saat menjelang tahun baru Imlek seperti itu.
Dan memang sejauh ini belum begitu ramai seperti misalnya 2 hari atau satu hari.
Menjelang Tahun Baru Imlek.
Tapi geliat ataupun juga suasana menjelang tahun baru Imlek semakin terasa.
Seperti itu lampion-lampion beberapa waktu yang lalu sudah dicuci seperti itu sekitar pada Jumat kemarin.
Kemudian juga selain pencucian lampion.
Mereka mengadakan pencucian patung ya dewa-dewa yang ada di dalam.
Untuk mensucikan kembali dewa-dewa yang mereka sembah di dalam kuil seperti itu.
Dan untuk ngobrol-ngobrol lebih banyak mengenai tradisi umat Tionghoa menjelang Tahun Baru Imlek, bersama saya.
Saat ini sudah ada sahabat saya sejarawan Asep Kambali. Selamat sore.
Baik, Kang Asep, ini menjelang tahun baru Imlek.
Banyak warga bukan hanya umat Tionghoa yang merayakan Imlek.
Tetapi juga warga ibu kota, warga sekitar.
Bahkan ada turis-turis dari mancanegara yang juga berduyun-duyun datang ke Kelenteng Petak 9 ini.
Melihat ini kelenteng tertua ya, Kang Asep sebagai sejarawan pasti tahu banget mengenai kelenteng ini.
Mungkin bisa diceritakan bagaimana dari tahun ke tahun, Kang Asep.
Geliat.
Ya, ini disebut Klenteng Kim Tek I atau Vihara Dharma Bakti.
Dibangun tahun 1650-an.
Dan ini menjadi kelenteng satu-satunya tertua yang ada di Jakarta.
Bahkan mungkin yang ada di Indonesia.
Nah, kelenteng ini beberapa kali terbakar.
terakhir tahun dua ribu empat belas dua ribu lima belas
Dan sebentar lagi di tahun ini kabarnya akan dipugar.
Dan memang kelenteng ini menjadi magnet bagi siapa pun.
Nggak hanya mereka yang beribadah.
Umat Buddha atau umat Konghucu atau orang-orang Tionghoa.
Tapi juga menarik tadi ada turis ya.
Bahkan juga kita masyarakat pribumi.
Semua agama hadir ke sini.
Nah, ini tentu menjadi berkah bagi warga sekitar.
Kemudian tadi disebutkan ada para pengemis juga.
Para pengemis ini memang sehari sebelumnya.
terutama di tanggal dua puluh tiga dua puluh empat
23 malam 24.
Mereka bahkan akan menginap.
Sekitar 600 orang lebih.
Mereka akan didatangkan dan bahkan datang sendiri.
Tetapi mereka bukan mereka sudah terdaftar.
Jadi mereka memang pengemis-pengemis yang sudah langganan.
Dan nanti akan ada orang-orang, para donatur ya.
Orang-orang Tionghoa yang memang sudah memiliki kemampuan.
Keberkahan rezeki gitu.
Dia akan membagikan angpau ya kepada mereka.
Dan kelenteng Wihara Dharma Bakti ini.
Konon kabarnya nama kelenteng.
Diambil dari kelenteng ini, dari kata Kuan Im Teng.
Karena di belakang saya ini hiu laut tertua, tempat menyimpan hiu.
Dan ini langsung ke Tien, ke Tuhan gitu ya.
Jadi kalau ada hio yang dibakar berarti itu semacam kalau orang Islam itu sholat.
Jadi ibadah langsung ke Tuhan, ke Tien, ya, ke Allah gitu kalau kita Muslim.
Dan di sebelah kiri ini ada pembakaran.
Nah, itu semacam posnya.
Jadi mengirim kabar, mengirim surat.
Membakar uang, membakar yang lain.
Nah, di komplek Wihara Dharma Bakti ini.
Juga terdapat kelenteng-kelenteng kecil di sebelahnya.
Yaitu kelenteng-kelenteng untuk pengiriman mobil-mobil rumah yang nanti akan dibakar.
Dikirim ke leluhur.
Mereka orang Tionghoa percaya bahwa yang meninggal itu hidup di alam lain.
Makanya nanti ada uang neraka, ada uang surga.
Jadi kalau kita ingin ke surga ya kita mesti memberikan uang.
Ke mereka yang ada di.
Surga petugas-petugasnya gitu.
Jadi ini tradisi yang saya kira sangat menarik, sangat perlu dilestarikan.
Ya, karena bagi orang-orang Tionghoa, mereka yang beragama Konghucu.
Percaya bahwa yang meninggal itu hidup kembali.
Oleh sebab itu nanti dikirimkan rumah, dikirimkan mobil.
Dikirimkan semua hal di dalam.
Bagaimana dengan tadi aktivitas dengan mengundang kurang lebih 600-an tunawisma?
Atau pengemis untuk membagikan berkah atau angpao seperti itu.
Apakah memang ini sudah menjadi tradisi tertentu atau mungkin apa makna?
Filosofi daripada memberikan angpau bagi para tunawisma.
Ya, eng itu kan artinya merah.
Pau itu bungkusan.
Jadi bungkusan merah.
Nanti ada angpau, ada angke, ya, ang itu merah, itu kali atau sungai yang dalam gitu.
Jadi angpau ini menjadi tradisi.
Bagaimana orang yang sudah mapan, yang sudah berhasil, sudah mampu di tahun ini.
Bisa berbagi kepada mereka yang belum.
Nah, sebenarnya ini tradisi yang menarik dari kelenteng ini.
Dari Kim Tek I atau dari Vihara Dharma Bakti ini.
Karena hanya satu-satunya.
Barangkali di Jakarta.
Yang kelenteng memfasilitasi para pengemis.
Kelenteng lain tidak ada.
Jadi hanya kelenteng ini.
Bahkan ini sengaja didatangkan di organisasi, diorganize gitu ya.
Dan nanti mereka akan diberikan pembatas.
Semacam tali rapia gitu untuk menjaga supaya mereka tidak menyentuh ke tempat ibadah.
Jadi mereka nggak boleh ke sini, hanya batasnya hanya sampai sana.
Jadi ada batas dan mereka sangat mengerti itu.
Jadi pengemisnya mengerti dan mereka yang akan memberi sumbangan.
Juga ada batasnya.
Tidak boleh di tempat ibadah, mesti di tempat yang sudah disediakan.
Jadi memang ini tradisi tiap tahun.
Menarik juga Kang Asep tadi disampaikan bahwa ini merupakan salah satu bentuk.
Kerukunan antar umat beragama juga di sini.
Ada juga bentuk perdamaian warga sekitar seperti itu.
Dan pengemisnya tidak hanya Kristen.
Banyak yang muslim.
Banyak yang muslim.
Menariknya itu.
Nah, Kang Asep, kalau misalnya kita lihat ini apakah juga sudah melebur dengan budaya Betawi kan?
Banyak yang salah paham ya.
Jadi di masyarakat kita orang memandang bahwa misalnya budaya petasan itu budaya Betawi.
Itu sebenarnya budaya Tionghoa.
Jadi yang kemudian menjadi budaya Betawi.
Lu gua itu bahasa Tionghoa, bukan bahasa Betawi.
Ya, kemudian menjadi bahasa Betawi.
Karena budaya Tionghoa itu sudah ada sejak abad kelima.
Ya, mereka sudah
Hadir ke tanah yang disebut Nusantara, ke Jawa ini.
Kemudian mereka berdagang di mulut sungai, di delta, kemudian di pelabuhan, di pesisir.
Kemudian mereka berdagang dan.
Mereka memang ada hubungan khusus dengan para penguasa dari raja-raja, dari mulai Tarumanegara, Pajajaran, ya.
Bahkan sejak zaman VOC.
Jadi ke penguasa VOC orang Tionghoa juga dekat.
Mereka menjadi posisi kelas kedua.
Mereka diberdayakan, diminta mengurusi perekonomian, membangun kota, menjadi kontraktor.
Sehingga kemudian kedekatan-kedekatan ini menjadi tak terbendung.
Dan kemudian orang-orang Tionghoa menjadi datang ke sini.
Nah, itulah yang kemudian nanti belakangan terjadi sulit dikendalikan.
Ya, jadi orang Tionghoa ada kalau misalnya 1.000 penduduk Batavia itu sekitar 800 orang itu orang Tionghoa.
Makanya nanti ada terjadi gesekan dan lain sebagainya.
Nah, hal-hal yang menarik adalah misalnya di Republik ini ada persoalan-persoalan gesekan soal kebinekaan.
Orang berpikir negatif.
terhadap orang tionghoa
Itu sebenarnya terbentuk karena zaman Belanda.
Ya, di mana dulu orang-orang Tionghoa memang menempati posisi-posisi enak.
Dan oleh sebab itu akhirnya Belanda sendiri yang memainkan mengadu domba kita dengan pribumi.
Dengan orang-orang Jawa, orang-orang Sunda, orang-orang Batak, dan lain sebagainya.
Nah, di sinilah pentingnya kita mempelajari sejarah.
Bahwa orang Tionghoa sudah ada dan menetap di sini kemudian menjadi budaya sendiri.
Artinya menjadi budaya yang unik.
Betawi adalah bentukan dari Tionghoa dan Arab.
Jadi kalau ada yang mengatakan.
Arab juga pendatang.
Ya, ini mesti difahami.
Dan sehingga kemudian budaya ini menjadi menarik.
Kita bisa lihat pengantin Betawi.
Setengah dari pengantin Betawi itu Arab.
Dari atas rambut sampai ujung kaki.
Kemudian setengah lagi Tionghoa.
Ya, dari bunga hong rumbai-rumbai di depan.
Kemudian sampai ujung kaki itu Tionghoa.
Jadi pengantin Betawi ini akulturasi dua budaya.
Budaya Tionghoa dan budaya Arab.
Nah, ini yang perlu dipahami.
Ane ente bahasa Arab.
Jadi Betawi punya bahasa apa untuk menyatakan aku dan kamu?
Nah, oleh sebab itu Betawi itu sebenarnya baru 1930-an muncul.
MH Thamrin membentuk perkumpulan orang Betawi.
Nah, di situlah kemudian.
Kata Betawi, budaya Betawi mulai mencuat dan menjadi satu.
Etnis yang menjadi ciri.
Yang menjadi ciri dari masyarakat yang tinggal di Batavia.
Makanya Batavia, Batawia, Batawi jadi Betawi.
Nah, itulah sejarah.
Dan oleh sebab itu kita mesti paham sejarah.
Supaya kita bisa menghormati.
Antar umat beragama, antar etnis lain, dan menjaga kerukunan yang ada di Republik ini.
Menarik sekali, Kang Asep.
Terima kasih banyak penjelasan.
Berbicara soal etnis Tionghoa ataupun juga sejarah Betawi memang tidak akan ada habis-habisnya, Rifana.
Tapi yang paling pasti akan saya inginkan ataupun juga saya harapkan kepada
Anda umat Tionghoa yang akan datang bersembahyang.
Di Kelenteng Petak 9.
Jangan lupa pada 2 hari menjelang hari raya.
Jumat dan juga Sabtu.
Ini kelentengnya akan benar-benar padat seperti itu.
Kalau boleh datang ke tempat ini dengan
Tidak membawa kendaraan pribadi seperti mobil.
Karena akan sangat kesulitan untuk mencari lahan parkir.
Mengingat daerah atau kawasan di sekitar Glodok ataupun juga Petak 9 ini jalannya kecil-kecil dan sempit.
Sehingga juga ini akan bisa mempermudah kalau misalnya umat datang dengan.
Menggunakan moda transportasi umum seperti itu.
Dan jangan lupa.
2 hari menjelang hari raya, Kelenteng Petak 9 ini akan dibuka.
Jam bagi warga atau umat yang akan melakukan aktivitas persembahyangan.
Terima kasih Arman Helmi.
terima kasih arman helmi